Pemerintah akan memberikan bantuan sesuai undang-undang yang berlaku kepada Ibu Negara ke-6 Ani Yudhoyono yang saat ini sedang menjalani pengobatan di Singapura.
Setelah Presiden Jokowi mengirimkan dokter kepresidenan untuk membantu Ibu Ani Yudhoyono.
Pemerintah juga akan memberikan bantuan pengawalan dan segala keperluan sesuai undang-undang.
Muldoko juga menyampaikan rasa simpati dan berdoa agar kesehatan Ibu Ani kembali pulih dan keluarga Susilo Bambang Yudhoyono diberikan kesabaran.
RSPAD. Beliau langsung berangkat kemarin siang berangkat ke Singapura.
Semuanya berdoa mudah-mudahan Ibu Ani segera sembuh kembali.
Pasti, pasti ya. Beliau dari sisi pengamanan saja kita ada sisi pengamanan yang kita berikan ya, pasti tanggung jawab negara masih.
Dari Bapak pribadi mungkin ada doa untuk beliau.
Sudah ingin mendoakan semoga Ibu Ani segera diangkat penyakitnya oleh Yang Maha Kuasa.
Dan Pak SBY beserta keluarga untuk tabah menghadapi situasi ini.